Seorang gadis berusia 35 tahun tewas secara misterius di dalam rumahnya di Desa Tangkil, Kecamatan Caringin, Kabupaten Bogor, Rabu siang.
Tubuh korban yang bersimbah darah pertama kali ditemukan oleh kedua orang tuanya di depan kamar.
Polisi masih menunggu hasil autopsi untuk mengungkap penyebab kematian korban.
Warga Desa Tangkil, Kecamatan Caringin, Kabupaten Bogor, Rabu siang digemparkan oleh tewasnya seorang gadis di lantai dua rumahnya.
Tubuh korban tersungkur bersimbah darah dengan posisi telungkup di depan kamar.
Awalnya orang tua korban yang baru pulang dari pasar kaget menemukan anak gadisnya yang bernama Rahayu Susilawati sudah dalam kondisi tak bernyawa.
Selain itu, barang di dalam kamar dan ruang tamu juga sudah berantakan seperti bekas digeledah.
Polisi yang melakukan olah TKP mendapati luka di bagian mulut dan hidung pada tubuh korban.
Dari rumah korban, polisi mengamankan sejumlah barang bukti berupa bantal dan spray yang penuh bercak darah.
Orang tuanya sebagai saksi yang menemukan pertama kali.
Waktu dia berangkat itu pagi-pagi dalam keadaan kondisi sehat.
Tetapi dia beberapa jam kemudian kembali lagi sudah terkujur dengan simbah darah.
Dia luka di bagian hidung ya, darahnya itu ada di hidung.
Tetapi kita tidak tahu kan, kita belum dibersihkan ya, kita tidak bisa menyentuh juga. Makanya kita akan adakan otopsi.
Hingga kini polisi belum dapat memastikan penyebab kematian korban.
Jenazah gadis berusia 35 tahun itu kemudian langsung dibawa ke Rumah Sakit Kramat Jati untuk diotopsi.